Sementara itu, Kepala Staf Presiden Moeldoko meminta publik agar mengabaikan sementara nama-nama politisi termasuk Ketua Umum Parpol yang diisukan akan dipilih untuk menjadi menteri di Kabinet Presiden Joko Widodo periode kedua.
Muldoko menegaskan semua keputusan nama-nama calon pembantu presiden sepenuhnya ada di tangan presiden.
Sejauh ini bahkan Presiden Jokowi belum membahas atau bahkan menyusunnya.
Namanya isu aja kok ya, kan setiap minggu berganti itu, nggak usah terlalu ditanggapi.
Enggak lah, ini nggak usah terlalu tanggapin itu.
Hampir setiap minggu kan berubah itu.
Jadi seolah-olah ya tanya sama yang buat kan begitu.
Pak Jokowi sendiri sudah menyusun? Enggak, belum. Belum. Ya, belum. Ada tim nggak sih, Pak, untuk menyusun kabinet baru? Hmm? Ada tim tersendiri nggak sih?
Haknya presiden.
Ya, perlu.
Sejarah.